Massa yang emosi mencoba menghadang MA, seorang guru mengaji yang dituding melakukan tindak asusila terhadap muridnya yang berusia 5 tahun.
Polisi terpaksa mengeluarkan senjata api dan meminta massa mundur agar tidak melakukan tindakan anarkistis.
MA langsung digelandang menuju Mapolres Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat dan menjalani pemeriksaan intensif pada hari Senin.
Polisi juga meminta keterangan dari korban dan orang tuanya.
Sama budenya kalau anak tiang ini dia ndak mau ngaku sama tiang, tapi dia cerita sama budenya.
Setelah diperiksa, MA mengakui perbuatannya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.